Kasus baru COVID-19 di Indonesia kemarin hampir ada penambahan 2.000 orang.
Jumlah kasus meningkat karena ada subvarian Omikron BA.4, BA.5.
Pemerintah meminta masyarakat terus menaati protokol kesehatan.
Bagaimana kondisi saat ini dan apa indikator pemerintah untuk melakukan pengetatan lagi?
Kita berbincang dengan Alexander Ginting, Kasubdit Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional.
Pak Alex, selamat sore. Terima kasih atas waktu Anda.
Selamat sore, salam sehat.
Salam sehat Pak Alex. Pak Alex, sudah ada penambahan kasus naik signifikan.
Pemerintah apakah sejauh ini masih mau wait and see atau sudah ada skenario yang akan diambil?
Ya, jadi yang penting masyarakat harus mencatat baik-baik dalam pemikirannya bahwa kita masih dalam situasi pandemi.
Oleh karena itu, dalam situasi pandemi itu perlu dibangun kewaspadaan yang tinggi.
Jadi kewaspadaan itu dalam menerapkan protokol kesehatan.
Dalam setiap kegiatan, baik kegiatan sosial, budaya, agama, aktivitas ekonomi, dan sebagainya.
Dan memang selama ini kita sudah mengalami pelandaian begitu rendah.
Tetapi kita berpengalaman setiap ada varian baru, setiap ada kegiatan yang dengan ada pelonggaran, selalu melahirkan ada pelonjakan kasus.
Di waktu bulan 7 tahun lalu kita dengan Delta.
Itu dengan
Kasus yang begitu hebatnya.
Tapi vaksinasi belum setinggi yang sekarang.
Dan pada saat ini kita dengan subvarian BA4, BA5 Omikron.
Dan bulan yang hampir sama.
Oleh karena itu, yang harus kita waspadai sekarang adalah bahwa di samping protokol kesehatan harus diterapkan.
Tapi akan kontak yang menyangkut testing dan tracing ini nggak boleh turun.
Dan kemudian pemakaian masker.
Masker, ataupun kita sudah divaksinasi, itu tetap harus dilaksanakan.
Khususnya kalau kita ada di area dan bagi mereka yang juga comorbid.
Dan kemudian yang berikut adalah vaksinasi.
Dan vaksinasi kita ini kan memang kita selalu ukur dari sasaran yang dicapai.
Bukan dari jumlah populasi yang ada.
Karena itu vaksinasi ini harus digencarkan.
Kemarin memang sebelum libur Lebaran.
Vaksinasinya cukup tinggi karena syarat kanan.
Tapi sekarang ini tidak syarat perjalanan.
Tapi syarat supaya dia terlindungi.
Oleh karena itu disampaikan ke masyarakat, kendatipun klinisnya seperti flu, dampak jangka panjangnya kita belum tahu.
Oleh karena itu vaksinasi corona untuk mereka yang ketiga harus dikerjakan.
Bagi mereka yang belum lengkap, kedua harus dilaksanakan.
Dan kemunculan varian.
BA4 dan BA5 ini tentu harus dipelajari juga oleh seluruh dokter dan nakes.
Klinisnya memang kelihatan ringan.
Tapi dampak jangka panjangnya kita belum.
Yang kedua adalah klinisnya ringan.
Tapi bagi mereka yang comorbid yang tidak terkontrol,
Ini sudah dilaporkan.
membawa mereka akhirnya dirawat di rumah sakit.
Sehingga rumah sakit juga harus tetap siaga.
Dengan bed untuk COVID.
Jangan mereka tidak siaga karena klinisnya ringan.
Yang harus menjadi garis bawahan kita.
Sehingga baik di sektor hilir pun di sektor hulu tetap harus siap.
Termasuk juga di sektor hulu, di mana itu ada posko desa, posko kelurahan.
Terus aktif dalam melakukan surveillance.
Demikian juga di sektor hulu dengan mereka yang ngatur tentang vaksinasi.
Sementara di hilir, di rumah sakit, ini harus siap.
Kalau nanti terjadi perawatan.
Oleh karena itu juga Wisma Atlet sebagai salah satu tempat untuk perawatan yang ringan sampai sedang.
Ini juga harus di standby kan.
Kendatipun sekarang memang kasusnya sangat rendah.
Tapi mengingat ini sudah di atas 1.000 per hari yang positif.
Tidak tertutup kemungkinan mereka yang punya comorbid, imunitasnya rendah.
Ini bisa terjadi perburukan.
Jadi yang menjadi catatan kita adalah waspadaan yang tinggi.
Ini yang harus kita bangun.
Kemudian aplikasi Peduli Lindungi diaktifkan.
Dan kita tidak perlu cemas.
Panjang kita melaksanakan 3M dalam kehidupan kita.
Pak Alex, sudahkah ada indikator yang dilihat oleh pemerintah sekarang?
Katakanlah ada skenario yang akan diambil.
Misalnya penambahan kasus sampai 3 ribuan gitu.
Kemudian apa yang langkah yang akan diambil?
Atau mungkin sudah disiapkan?
Jadi langkah-langkah mitigasi.
Mitigasi tetap harus disiapkan.
Satgas COVID siap dengan pelandaian.
Satgas COVID juga harus siap dengan pelonjakan kasus.
Dan pelandaian pelonjakan kasus itu ada di hulu dan ada di hilir.
Sektor hulu tentunya.
Kita harus bisa mengaktifkan kembali bagaimana penerapan protokol kesehatan.
Pengawasan dan pengendalian mobilitas masyarakat.
Kemudian juga pengawasan kalau memang isoman.
Dan kemudian di sektor di hilir.
Bagaimana mereka yang indikasi untuk perawatan.
Baik yang ringan misalnya seperti di Wisma Atlet.
Atau yang sedang sampai berat.
Sakit rujukan yang sudah diatur ketetapannya oleh pemerintah.
Bor belum setinggi sebagaimana yang kita bayangkan di bulan Juli tahun 2020.
Tetapi siapan, readiness, fairness untuk rumah sakit harus.
Demikian readiness dan preparedness tidak hanya mesti di rumah sakit sebagai sektor hilir.
Sektor hulu sebenarnya yang paling penting.
Karena di sektor hulu inilah yang harus bisa dikendalikan.
Agar penularan di tingkat perorangan, penularan di tingkat keluarga,
Penularan di tingkat RT dan RW ini bisa dikendalikan.
Tentu dalam hal ini.
PPKM di tingkat desa dan kelurahan harus benar benar punya kewaspadaan dalam pengelolaannya.
Di samping juga vaksinasi harus menjadi target.
Dan masyarakat konsepnya harus dirubah.
Jangan vaksinasi itu karena perjalanan.
Vaksinasi itu karena dia berpergian.
Vaksinasi itu dalam rangka perlindungan keamanan sendiri.
Termasuk juga ada wacana kemudian yang tadi.
Sempat hari ini disampaikan oleh Menko Mafers, Pak Luhut juga ingin lagi.
Untuk menjadikan vaksin booster sekarang menjadi syarat bepergian.
Apakah itu tujuannya juga untuk membatasi mobilitas itu?
Ya, kalau kita lihat surat edaran nomor 20.
Tentang aktivitas yang berskala besar lebih di atas 1.000 orang.
Itu di situ basisnya adalah mereka yang berkumpul sudah vaksinasi.
Khususnya di atas usia 18.
Tapi dalam rangka coverage yang lebih baik.
Tentu kita harus berharap.
Vaksinasi corona ini booster kita harus lebih tingkatkan.
Karena varian ini terus bermutasi.
Sepanjang penularan yang terjadi, maka mutasi ini terus ada.
Dan kemudian imunitas orang yang sudah divaksinasi yang lebih awal sudah turun.
Dan mungkin yang prioritas yang paling tinggi untuk vaksinasi booster ini adalah.
Mereka yang di tempat resiko tinggi seperti tenaga kesehatan.
Mereka yang bekerja di daerah publik.
Ini tentu menjadi sasaran kita.
Yang kedua adalah bagi mereka yang dengan comorbid.
Bagi mereka yang perjalanan.
Memang saat ini untuk terbang dari satu provinsi ke provinsi lain.
Memang cukup dengan berbasis vaksinasi.
Tapi kalau misalnya sudah penularannya, transmisinya makin tinggi,
Tertutup kemungkinan pemerintah akan mengambil kebijakan dalam rangka penanggulangan COVID.
Karena bagi pemerintah adalah paling utama adalah menjaga keamanan dan keselamatan rakyat.
Oke, baik. Pak Alex, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi pemerintah saat ini masih melihat terus perkembangannya dari dekat.
Sekaligus melakukan mitigasi dan mempersiapkan segala hal.
Bagaimanapun pandemi sudah 2 tahun kita alami.
Jadi semoga yang kali ini jikapun nanti ada peningkatan kasus.
Semuanya bisa tertangani dengan baik.
Pak Alexander Ginting, Kasubdit Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional.
Pak Alex, terima kasih banyak. Salam sehat, Pak.
Salam sehat, selamat sore.